Dan mana yang beresiko. Orang ikut arisan itu kan harus jelas dulu, harus kenal dulu siapa orangnya, track recordnya bagaimana, dan jelas tempat kedudukannya di mana. Jadi nggak sembarangan, apalagi secara online. Online ini.
Sekarang dengan kemajuan teknologi digital yang luar biasa itu juga akan selalu mempunyai dampak.
Negatif ketika orang itu tidak bijak dalam memilih suatu, misalnya ingin menempatkan asetnya.
Ia juga mengingatkan, arisan juga tidak dikenal dalam sistem keuangan di Indonesia. Artinya, anggota
Arisanlah yang menanggung segala dampak negatif yang terjadi. Contohnya, ketika ada anggota yang
Sudah mendapatkan dana arisan tetapi di kemudian hari ia gagal bayar, anggota lain atau bandar.
Sekalipun tidak punya kewenangan apa pun untuk memberikan sanksi. Tim Liputan, CNN Indonesia.